Selanjutnya, saudara, ada seorang pria warga kota Cirebon, Jawa Barat.
Ditemukan tewas setelah tertabrak kereta api di lintasan jalur Pantura Bypass Kota Cirebon, Jawa Barat.
Polisi kini tengah melakukan penyelidikan kasus tersebut.
Petugas Polsek Selatan Timur bersama Inafis Reskrim Polres Cirebon Kota.
Melakukan penyelidikan kasus seorang pria yang tertabrak kereta api hingga tewas.
Peristiwa ini diawali adanya rangkaian kereta api Ranggajati yang melaju dari Cirebon menuju Jawa Tengah.
Saat itu, tampak korban yang membawa sepeda ontel berada di sekitar rel.
Petugas sudah meminta agar korban menjauh dari rel kereta api karena membahayakan.
Tiba-tiba, saat kereta Ranggajati melintas, korban naik ke atas rel dan diduga menabrakkan diri.
Kanit Reskrim Polresta Cirebon Kota menyebut pihaknya masih akan mendalami kematian korban.
Dan meminta keterangan keluarga korban.
Korban lalu lalang di sekitaran rel kereta, sudah sempat dihalau untuk tidak di sekitar rel kereta.
Tetapi korban tetap masih ada di sekitar kereta.
Kemudian saat kereta melintas, tiba-tiba korban menabrakkan diri ke kereta.
Berdasarkan informasi dari penjaga rel kereta seperti itu.
Akan kita dalami kembali seperti apa, saksi-saksi yang lain seperti apa.
Petugas kepolisian dan PT KAI langsung mengevakuasi tubuh korban dan dibawa ke rumah sakit. Muhammad Syahri Romdon, Kompas TV.